Terima kasih Anda masih bersama kami.
Jelang ibadah haji, ribuan calon jemaah asal Garut, Jawa Barat dilepas pemerintah kabupaten.
Meski terdapat calon jemaah yang gagal berangkat,
Namun Kementerian Agama memastikan visa calon jemaah kloter awal sudah rampung.
Sementara itu, 2 hari jelang kedatangan calon jamaah haji di Asrama Haji Embarkasi Jakarta Bekasi.
Kota Bekasi, Jawa Barat, Asrama Haji Bekasi masih terus berbenah.
Sebanyak 1.912 calon jemaah haji asal Garut, Jawa Barat dilepas pemerintah kabupaten Selasa siang.
Mereka akan tergabung dalam 5 kloter yang akan berangkat mulai tanggal 2 Agustus.
Tahun ini jumlah calon jemaah haji asal Garut meningkat 20% dibanding tahun lalu yang hanya sekitar 1.500 calon jemaah.
Ada kenaikan 20%. Dibagi berapa kloter, Pak?
Kita ada 5 kloter di Kabupaten Garut dan akan berangkat pertama kali.
Di kloter tanggal 2 Agustus.
Insya Allah akan pergi sana.
Ada kendala, Pak?
Saya kira sampai hari ini tidak ada kendala, semua visa dilaporkan sudah siap.
Ada yang gagal berangkat, Pak?
Tidak ada, tidak ada.
Gagal berangkat atas permintaan sendiri karena kesehatan.
Dinas Kementerian Agama Garut pastikan proses pemberangkatan calon jemaah haji tidak terkendala visa.
Bahkan seluruh visa untuk gelombang 1 sudah rampung.
Bapak Ibu sekalian.
Sementara itu, Asrama Haji Embarkasi Jakarta Bekasi masih terus berbenah untuk menyambut kedatangan para jemaah haji pada Kamis mendatang.
Pada Selasa sore, beberapa petugas atau pekerja masih terus bekerja.
Beberapa alas tidur didatangkan, sudut-sudut tembok gedung juga dirapikan.
Kepala Harian Asrama Haji Embarkasi Jakarta Bekasi mengatakan kesiapan pemondokan asrama haji telah mencapai
97%. Kalau kasur itu hanya.
Pak Haji, ini gedung baru pakai CCTV semuanya ya?
Lengkap ya semuanya ya.
Berapa lantai sih semuanya ini gedung?
Satu kamar berapa bed? Kalau normal 4.
Hari Kamis pekan ini, Asrama Haji Embarkasi Jakarta Bekasi mulai kedatangan calon jamaah haji asal kloter pertama pada pukul 13.
Dari wilayah Kabupaten Bogor, Cianjur, dan Kota Sukabumi.
Tim Liputan Transmedia.